Usai menyaksikan informasi dari redaksi pagi.
Selama 30 menit ke depan di hari Selasa,
Dengan sajian sejumlah informasi menarik dari Jawa Timur.
Ricuhnya penertiban pedagang kaki lima di Surabaya.
Akan menjadi topik utama kami.
Iya, penertiban PKL di Jalan Kapasari
Atau Pasar Gembong, Surabaya.
Senin petang berlangsung ricuh.
Ratusan pedagang mengusir paksa petugas Satpol PP.
Dengan cara menyandra truk operasional petugas.
Suasana mencekam terjadi saat ratusan pedagang PKL mengamuk.
Dan menyandera salah satu truk operasional petugas Satpol PP.
Yang akan melakukan penertiban PKL di Jalan Kapasari Senin petang.
Selain menyandera truk operasional,
Mereka juga mengempesi ban truk.
Hingga tak bisa bergerak.
Para pedagang juga memblokade jalan.
Dengan cara menyebarkan kantong pasir dan pot bunga di tengah jalan.
Agar tak bisa dilalui kendaraan.
Tak heran jumlah masa pedagang kaki lima yang lebih banyak.
Akhirnya membuat puluhan anggota Satpol PP memilih mundur.
Masa PKL mengamuk.
Karena penertiban yang dilakukan Satpol PP terlalu dipaksakan.
Stand yang disediakan Pemkot di Jalan Gembong Asih.
Tidak mengakomodir pedagang lama.
Namun justru menabung pedagang baru.
Yang lama banyak yang tidak terakomodir mendapatkan stand di situ.
Sementara Satpol PP memaksakan diri untuk semua itu masuk ke stand.
Sedangkan stand belum selesai, masih separuh.
Suasana berhasil dikendalikan setelah petugas Polsek Genteng dan Polrestabes Surabaya.
Dikerahkan ke lokasi untuk menenangkan pedagang.
Meski tidak ada korban luka,
Namun polisi tetap akan melakukan pengamanan.
Hingga Senin malam. Warga setempat dan rekan-rekan Pol PP maupun segala lapisan masyarakat di sini, alhamdulillah sampai saat ini tidak terjadi apa-apa. Ya mungkin karena sedikit tadi ada keributan, ya mungkin karena ada salah paham tadi itu.
Setelah suasana meredam,
Polisi meminta pedagang untuk membersihkan jalan raya.
Yang sempat diblokade agar dibuka kembali.
Sementara satu unit truk yang disandera.
Akhirnya dikembalikan dengan cara diderek.